Eksekusi penggusuran permukiman Bukit Duri, Jakarta Selatan tetap dilaksanakan Rabu pagi.
Meski menuai banyak sekali penolakan dari warga.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta pun membenarkan penggusuran berlangsung.
Karena proyek normalisasi Kali Ciliwung terlebih menjelang musim hujan tak bisa ditunda lagi.
Setelah melayangkan surat peringatan ketiga, Pemprov DKI akhirnya melakukan pembongkaran.
Walau sebelumnya Pengadilan Negeri Jakarta Pusat mengimbau agar menunda penggusuran.
Untuk menunggu putusan sidang class action warga Bukit Duri.
Ahok mengungkapkan penggusuran tak bisa ditunda lagi, terlebih menjelang musim hujan seperti sekarang ini.
Ia membandingkannya dengan proyek Kampung Pulo yang pernah ditunda hingga mangkrak dan juga merugi dari sisi APBN.
Sementara itu kuasa hukum warga Bukit Duri, Vera Sumarwi, mengatakan bahwa pembongkaran ini
Juga bertentangan dengan Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2012 tentang pengadaan tanah bagi kepentingan umum.
Disebutkan Pemprov DKI wajib untuk membayar ganti rugi lahan warga yang digunakan untuk normalisasi.
Apalagi yang Anda melakukan reklamasi sungai.
Kamu bayangin yang hak milik aja saya bongkar kok, apalagi yang bukan hak milik, yang ngemplang 15 tahun, 20 tahun yang lalu.
Itu kan bukan gila gimana ya.
Saya kan disumpah untuk normalisasi sungai.
Sekarang kalau saya tunda lagi nih, duit APBN pergi lagi loh.
Apalagi sekarang Menteri Keuangan begitu ketat.
sebenarnya di bulan desember
Di bulan Desember itu proses negosiasi masih berjalan dengan Dinas Perumahan.
Waktu itu Gubernur DKI menunjuk langsung kepada Dinas Perumahan.
Untuk menindaklanjuti proses negosiasi antara warga Bukit Duri, warga Kampung Pulo, dan Pemprov.
Tapi terus akhirnya dibatalkan itu, tidak dilanjutkan dengan alasan yang tidak jelas lah alasannya.
Kemudian tiba-tiba ada sosialisasi.
Dan harus segera menghancurkan rumah dan tidak.